2 tahun menahan rindu, harus berjarak dengan keluarga di kampung halaman.
Akhirnya, tahun 2022, pemerintah melonggarkan aturan jelang Idul Fitri.
Masyarakat diperkenankan untuk melakukan perjalanan mudik.
Namun ternyata, perjalanan pemudik yang menyeberang dari Pulau Jawa menuju Sumatera melalui Pelabuhan Merak tidak semulus itu.
Dari Ciledug jam 9, jam 9 malam sampai sini tadi jam 6.
Dari gerbang tol Serang udah mulai macet. Terus tadi Cilegon lebih parah lagi, benar-benar stuck di sana.
Tumben nggak tahu ini macet banget dari keluar gerbang tol Merak, udah macet parah tadi.
Nah, ini jam segini masih di sini nih, nggak tahu nih. Ini kebagian kapal jam berapa lagi.
Ini paling parah kalau menurut saya ya, ini paling parah karena saya baru mengalami ini.
Paling parah ini, tahun ini benar-benar parah.
Sampai mobil pun nyetak ya, nggak jalan sama sekali.
Udah 3 tahunan baru pulang sekarang, tapi macet, macetnya minta ampun, parah banget, bener-bener.
Dari 1:30 malam, baru sekarang baru naik kapal.
Pelabuhan Merak, Banten menjadi salah satu pusat penyeberangan laut terpadat selama arus mudik tahun ini.
Berdasarkan data ASDP Indonesia Ferry, sejak 22 April hingga 1 Mei 2022, rata-rata ada 82.000 pemudik per hari.
Puncaknya bahkan menyentuh angka 165 ribu orang per hari.
Dermaga seluruhnya dioperasikan di Pelabuhan Merak, Banten.
Namun seluruh kantong parkir yang tersedia tidak cukup untuk menampung 35.000 lebih kendaraan per hari yang akan menyeberang.
Akibatnya, antrean panjang kendaraan pun mengekor bahkan hingga ke pusat kota.
Dan para pemudik pun harus menunggu belasan jam untuk bisa masuk ke dalam lambung kapal.
Sejumlah upaya diskresi dilakukan polisi. Melihat antrean kendaraan pemudik sudah mencapai belasan kilometer.
Mulai dari buka tutup,
Sistem satu arah.
Hingga pengalihan arus lalu lintas ke Jalan Arteri Cilegon Barat dan Cilegon Timur.
Serta membuka kantong parkir alternatif di luar pelabuhan.
Polisi menyatakan pada musim mudik tahun ini,
Antusiasme masyarakat sangat luar biasa.
Di luar prediksi melampaui tahun 2019, yakni sebanyak 500 ribu orang.
Hingga Minggu, 1 Mei 2022.
Total ada 713 ribu pemudik menyeberang ke Bakauheni Lampung melalui Pelabuhan Merak.
Semua orang yang akan menuju ke Sumatera.
Pasti tertumpah ruah di Pelabuhan Merak.
Bayangkan kalau jumlah unit kapal yang dioperasikan oleh otoritas pelabuhan itu juga sedikit.
Tidak adaptif dengan penambahan jumlah massa yang akan melintas.
Maka yang korban adalah masyarakat juga.
Penanganan yang baik hanya di jalur darat.
Tanpa didukung dengan percepatan pengangkutan orang oleh manajemen pada jalur laut.
Maka kita akan menghadapi kendala-kendala dan kesulitan-kesulitan yang luar biasa.
Berkali-kali melakukan diskresi.
Simpul kepadatan masih kusut dan sulit terurai.
Jumlah pemudik terus meningkat.
Tapi keputusan penambahan dermaga.
Dan armada oleh pengelola pelabuhan cenderung lamban tanpa informasi yang jelas.
Waktu kapal tiba.
Dan bongkar muat yang terlalu panjang.
Menjadi momok tersendiri dengan alasan masih mengurus dokumen izin berlayar.
Hal ini menjadi salah satu catatan karena membuat pemudik lebih lama tiba di tujuan.
Kami mohon maaf atas hal-hal yang telah menyebabkan ketidaknyamanan dalam pelayanan kami.
Kalau untuk pembukaan dua dermaga baru.
Melihat kondisi di lapangan dalam kurun waktu beberapa hari terakhir.
Di mana kondisi penumpang terus meningkat.
Maka kami dan dari Kementerian Perhubungan berinisiasi untuk membuka tambahan dermaga.
Di mana harapannya bisa menyerap dan memperlancar arus.
Pengelola pelabuhan dan pemerintah baru memfungsikan dua dermaga barang tambahan.
Untuk mengantarkan pemudik ke Sumatera pada puncak arus mudik 2 hari jelang Lebaran.
Kedua dermaga tersebut diharapkan mampu menyerap dan memperlancar arus penyeberangan pemudik.
Hingga puncak arus mudik, yakni pada tanggal 30 April 2022.
Hanya terdapat sebanyak 55 unit armada kapal yang dikerahkan.
Padahal pada awal persiapan masa angkutan laut Lebaran,
Pihak ASDP menyiagakan sebanyak 69 unit armada kapal.
Jumlah layanan yang tidak sebanding dengan jumlah pemudik menjadi catatan tersendiri.
Yakni bahwa pengelola pelabuhan kurang tanggap dalam mengoptimalkan layanan selama masa arus mudik tahun 2022.
Catatan mudik jalur Merak Bakauheni kali ini semoga bisa menjadi bahan evaluasi dan antisipasi.